Mal udah bantuin, tapi ternyata sabunnya tuh masih ada di bawah. Jadi Umi selesain aja nyuci.
Piringnya. Nggak apa-apa, hitung-hitung buat stok aja. Iya, kesasar kan tadi? Enggak kok. Ya udah, Mi.
Kalau gitu aneh permisi ke masjid dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Jamal, Jamal.
Bareng yuk. Ah, nggak usah, Mang Haji. Mang Ojo teh sarapan bubur aja di luar.
Punten atuh sudah mengganggu. Mangga. Iya, Mang, sok.
Gue kagak habis pikir deh, ke mana itu pulpennya bisa hilang begitu. Udah dicari ke mana-mana kagak.
Dengan sendirinya. Tapi siapa yang ambil? Kemarin itu kan sepupunya Ustadz Jakaria datang kemari kan?
Terus? Ya memang pembawaannya diem, tapi kalau orang diem itu kan ya.
Diam-diam menghanyutkan, Mak. Maksud lu apa? Nggak tahu ya, Mak. Perasaan Roh nggak enak.
Roh, itu namanya lu suzon, ya. Ingat nih, yang.
Mondar mandir di sini banyak, bukan dia doang ya. Iya sih, Lam. Tapi kalau keluarga yang ngambil kan.
Kagak mungkin. Gue udah tanyain satu-satu, semuanya tanyain. Kalau Mang Ojo sama Lela kan.
Nggak mungkin. Tapi Mpok, menurut aye nih, Jamal itu orangnya kelihatannya.
Santun, juga baik, gak ribet. Tapi Rob, menurut Empok itu penampilan dia tuh Islam garis keras. Ya.
Kita patut curiga dong sama dia. Ntar kalau dia bikin masalah, ya sama aja mempermalukan kaum muslim. Pok.
Jamal itu hanya ingin meramaikan masjid. Itu juga anjuran dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Penampilan Jamal juga sederhana, orangnya murah senyum.
Dan tidak banyak tingkah. Jangan-jangan karena Empok sering nonton yang teroris ya? Udah nggak zaman.
Pok. Gue juga demen lihat dia tuh senyum, sering senyum gitu. Tapi sejak pulpen gue hilang, gue udah kagak demen.
Lagi. Astagfirullahaladzim, Mak. Kenapa jadi suuzon sih, Mak? Ini nih yang sulam kagak demen, Mak. Di keluarga.
Kita ini wataknya suzon aja, bawaannya buruk sangka aja sama orang.
Salah ya, Lam? Ya nggak bagus aja, Mak. Nuduh orang belum ada bukti. Itu namanya fitnah.
Mal, Umi nitip ini air ya, kalau mendidih matiin. Umi mau beli dulu ini sabun cuci habis.
Ane aja yang beli sabunnya gimana? Oh boleh. Kalau gitu Umi.
Bisa jagain airnya ya. Apa? Belinya di mana? Di toko Haji Muhyiddin. Pokoknya lu lurus aja dari gang ini, terus belok kanan. Nama tokonya HMHM Mart.
Wah, Pak Haji udah mulai mau menjaga toko lagi nih.
Padahal Pak Haji, kalau Pak Haji mau memperlama waktu dukanya nih.
Kokom akan senantiasa menjaga toko ini, Pak Haji.
Eh, Kom, maksud lu apa sih?
Emang begitu kan Pak Haji?
Baru aja kehilangan emas sama istrinya.
Jadi menurut Kokom nih Pak Haji.
Aneh banget kalau Pak Haji nggak ngerasa berduka.
Keterlaluan itu namanya, Pak Haji.
Sok tau lo.
Ngerti juga kagak lo.
Asal lu tahu ya.
Soal perampokan emas itu memang terjadi di rumah gua.
Tapi pelakunya sudah ketemu.
Sudah ketemu Pak Haji?
Eh, sekarang ini pelakunya sudah diringkus sama polisi.
Gua tinggal menunggu penyelidikannya.
Nah, ntar emas emasnya itu dikembalikan ke gua lagi.
Terus kabarnya Bu Haji gimana?
Bini gua itu masih hidup.
Dia lagi jalan-jalan.
Nah, ntar kalau dia kangen rumah.
Dia pulang sendiri.
Jangan-jangan lu terus ngarepin gua bersedih.
Dan pelan-pelan lu mau menguasai toko gua.
Enggak.
Pak Haji. Kokom tidak
Maksud seperti itu, Pak Haji.
Sumpah, Pak Haji.
Ah, gua nggak perlu sumpah lu.
Yang namanya niat jahat.
Bisa ditutupi dengan apa aja.
Sok muka baik.
Apalagi pakai sumpah segala.
Kan lu bisa aja ngelanggar sumpah lu sendiri.
Tapi bener, Pak Haji.
Kokom sama sekali nggak ada niat jahat seperti itu, Pak Haji.
Sekali nggak benar, Pak Haji.
Mulai detik ini.
Lu jangan layani pembeli-pembeli lagi, ya.
Kokom dituduh sama Pak Haji.
Kokom ada niat jahat mau ngerebut toko ini, Bang Rumana.
Kokom sedih, Mbak.
Udah, Kom. Kalau kamu gak ngerasa bersalah.
Gak usah sedih kayak gitu, gak usah nangis ya.
Bah, lagian kenapa sih?
Udah, Abah udah gak mau ngebahas itu lagi.
Iya Pak Haji, Ane Jamal, keponakannya Ustadz Zakaria.
Ada perlu apa? Lu mau belanja di sini?
Aneh pengen beli sabun deterjen, tapi kalau ada ukurannya sedang aja, jangan yang gede-gede.
Kom, ambilin tuh deterjennya.
Udah, jangan nangis mulu lo.
Pembawanya kalem, tenang.
Jangan-jangan tuh anak ada maksud lain di kampung ini.
Ini sabunnya.
Makasih ya, Mal, udah bantuin. Tapi ternyata sabunnya tuh masih ada di bawah.
Jadi Umi selesaiin aja nyuci piringnya.
Iya, kagak kesasar kan tadi?
Ya udah Mi, kalau gitu aneh permisi ke masjid dulu ya.
Ya ampun, Jamal, Jamal. Anak soleh.
Sigana teh aya nu beda.
Mang Ojo perhatiin kok pagi ini Lela teh berbeda sekali.
Ada apa, Lela?
Gak ada apa-apa kok, Mang Ojo.
Masya Allah, ini aki-aki natap perempuan kayak begitu.
Ini Ji, pagi hari ini teh si Lela dandannya betul-betul berbeda.
Tapi Mang Ojo teh mencari bedanya tidak ketemu.
Masya Allah, iseng banget sih pagi-pagi juga.
Ah, Ji, Mang Ojo teh nyaho jawabannya.
Mana bedanya?
Lela teh pakai baju bagus, bibirnya pakai lipstick, dan pipinya pakai blush.
Apa tadi?

Ojo, Bang Ojo, tahu aja istilah perempuan.